Inilah aksi freestyle tukang becak di wisata religi Sunan Bonang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Puluhan.
Tukang beca ini beradu ketangkasan di alun-alun Tuban Selasa sore. Meski sejumlah peserta sempat
Terjatuh, namun mereka tetap antusias menyelesaikan kompetisi. Dalam perlombaan ini panitia mengambil
Lima pemenang, para juara mendapat hadiah kambing, ban beca, onderdil beca, serta uang tunai.
Satu, Pak. Perasaannya gimana, Mas? Ya senang, Pak. Ini nanti dapat hadiah apa, Mas? Katanya berupa uang. Uang, Pak.
Terus nanti buat apa itu hadiahnya? Ya buat anak istri, Pak. Perlombaan ini digelar Dinas Lingkungan Hidup dan
Perhubungan Kabupaten Tuban. Kegiatan ini merupakan sarana sosialisasi dan pembinaan terhadap tukang
Becak. Kami mengharap dari abang-abang becak yang ada di paguyuban becak atas dan bawah untuk bisa.
Mematuhi aturan-aturan lalu lintas yang berlaku, bisa memahami traffic light yang ada. Jangan sampai nanti.
Ada traffic light merah tetap diterobos. Demi keselamatan penumpang untuk bisa mentaati rambu-rambu yang sudah.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.